Seorang pendeta berusia 68 tahun di Kabupaten Kupang, Nusa Tenggara Timur terancam hukuman mati karena membunuh seorang perempuan muda.
Pendeta Gereja Bethel Presbyterian Oilomi, Kabupaten Kupang bernama Edward Sailana.
Menjadi tersangka pembunuhan terhadap perempuan berusia 28 tahun asal Kelurahan Namosain, Kupang.
Insiden terjadi di sebuah kamar kos di kawasan Jalan Sukun 2, Kelurahan Oepura.
Cerita kekejian sang pendeta makin menyeramkan ketika jasad korban hendak dibeton dalam sumur tua di samping gereja.
Mereka bawa pulang ke sini, kasih turun, turun saja di depan, di sendiri, semua pulang, semua susunya sepi di sini.
Maka dia melakukan, dia mulai angkat ember tersebut, dibuang ke dalam.
Hasil penyelidikan, kepolisian Polsek Maulafa menemukan unsur-unsur pembunuhan berencana.
Karena tersangka mempersiapkan pisau untuk menghabisi korban.
Kepada petugas, tersangka mengaku sudah menjalin hubungan gelap sejak 5 tahun silam dengan korban.
Keduanya terakhir bertemu 14 Mei kemarin.
Saat itu tersangka terbakar amarah karena diduga permintaannya tidak bisa dipenuhi.
Usai membantai korban dengan 16 tikaman pisau di sekujur tubuh.
Tersangka menghubungi seorang jemaatnya untuk membawa jasad korban yang sudah dibungkus kasur tipis.
Dan dimasukkan ke dalam ember plastik.
Kepada jemaat lain, pelaku mengaku isi ember adalah beras.
Hingga kini aparat baru memeriksa satu saksi dan masih terus mencari handphone dan tas korban.
Yang masih disembunyikan tersangka.
Sementara keluarga korban berharap.
Tersangka segera dihukum seberat-beratnya.